Formula E resmi diselenggarakan di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Lalu bagaimana rute sirkuit dan ketentuan yang digunakan pada Formula E pada bulan Juni mendatang?
Berikut ini liputannya.
Setelah sempat mendapatkan penolakan dari Komisi Pengarah Pembangunan Kawasan Medan Merdeka,
Pemprov DKI Jakarta akhirnya mendapatkan izin resmi untuk menyelenggarakan Formula E di kawasan Monas, Jakarta Pusat.
Dan tepat di tempat saya berdiri ini, tepatnya di depan gedung Balai Kota DKI Jakarta,
Akan menjadi titik start di mana para pembalap Formula E akan berkumpul dan akan berlomba selama 45 menit.
Untuk pada akhirnya mencapai garis finish di titik yang sama.
Seperti apa nantinya Formula E ini akan digelar dan seperti apa rute yang akan digunakan?
Saya akan ajak Anda untuk memahami bagaimana Formula E ini akan digelar pada bulan Juni yang akan datang.
Sebentar lagi sejarah baru dibuat Monas.
Karena akan menjadi arena balap internasional tepat di jantung ibu kota.
Inilah rute sirkuit Formula E yang akan digelar pada bulan Juni di Jakarta.
Mobil listrik ini akan berputar searah jarum jam dari Jalan Medan Merdeka Selatan.
Kemudian masuk ke arah barat daya Monas melalui pintu Patung Kuda Arjuna Wiwaha.
Dan akan keluar melalui pintu Monas di dekat Stasiun Gambir.
Sirkuit ini memiliki panjang 2,6 km dengan lebar setiap lajurnya mencapai 9,5 sampai 12 meter.
Adapun 11 tikungan tajam pada sirkuit ini akan menjadi potensi bagi para pembalap untuk saling mendahului.
Formula E akan diikuti oleh 24 pembalap dengan total waktu balapan selama 45 menit plus satu lap sampai di garis finish.
Tak hanya itu, ajang Formula E yang memprediksi penonton sekitar 31
Sampai 50 ribu penonton ini akan dapat menikmati tiga zona hiburan dalam Formula E.
Zona A berisi wahana edukasi yang memperkenalkan soal teknologi ramah lingkungan.
Kemudian zona B yang merupakan tribun untuk tamu VIP.
Serta zona C untuk staf pelaksana Formula E dan media.
Direktur Utama Jakarta Properti yang ditugaskan langsung untuk menyelenggarakan ajang ini.
Menyatakan siap untuk segera membangun infrastruktur yang memakan anggaran total 1,2 triliun ini. Ya, kalau mau melihat sekarang sore ini nanti pergi ke tempat kita mencetak barrier sudah ada. Ya. Jadi kita sebetulnya ongoing terus gitu, karena barrier itu moldingnya udah kita datangkan dari Hong Kong itu kurang lebih 3 minggu yang lalu. Dan sekarang udah mulai mencetak-cetak barrier. Dan Gubernur
Jakarta Anies Baswedan pun optimis bahwa Jakarta akan siap menggelar Formula E.
Budaya Monas. Dari seluruh target waktu, target waktunya ketat.
Karena itu harus bekerja dengan cepat.
Waktunya relatif terbatas.
Dan kita akan kerahkan semua sumber daya.
Tapi dengan tetap menggunakan kawasan Monas.
Maka tidak ada perubahan perencanaan.
Yang harus dilakukan.
Baik dari ukuran jalannya, baik dari penyiapan konstruksinya.
Itu semua yang sudah disiapkan berbulan-bulan insya Allah bisa dilaksanakan.
Kondisi jalan seperti inilah yang akan menjadi perhatian Pemprov DKI Jakarta.
Dalam mempersiapkan sirkuit Formula E.
Dengan waktu kurang dari 4 bulan,
Apakah Jakarta siap untuk menggelar Formula E? Ausirion Dholu, Fikri Adin.